selamat malam mbak ayu salam olahraga
Bersama kami CEO PSIM Jogja, Bima Sinung Widagdo. Halo, selamat malam Mas Bima, apa kabar? Salam olahraga. Selamat malam Mbak Ayu, salam olahraga. Mas Bima, sekarang sudah tanggal 21 Februari, 3 hari lagi tanggal 24.
Berarti ini menjelang bergulirnya kembali Liga 2.
Apakah sebenarnya tim Anda sudah mendapatkan pemberitahuan resmi dari PSSI dan juga PT LIB?
Dan kapan diberitahukannya?
Oke, mungkin yang pertama saya ucapkan selamat dulu untuk pengurus baru PSSI yang baru terpilih di KLB.
Beberapa hari yang lalu Pak Erick.
Pak Zainuddin Amali, Mbak Ratu Tisha dan seluruh jajarannya.
Selamat bekerja, mudah-mudahan dapat memperbaiki persepak bola nasional.
Nah, kemudian yang memang perlu diperbaiki menurut saya.
Yang kedua mengenai kelanjutan Liga 2 memang sampai saat ini belum dibahas, Mbak Ayu.
Jadi kalau tanggal 24 Februari rasanya itu sudah cukup impossible karena itu tinggal 3 hari lagi.
Sementara pengurusan perizinannya pun memakan paling tidak 2 minggu.
Jadi saya rasa.
Yang direncanakan Pak Erick adalah betul tadi sudah disampaikan di pemberitaan bahwa akan ada sarasehan 2 minggu setelah beliau terpilih.
Ya, mungkin harapannya di akhir minggu depan.
Nah, di sarasehan itulah baru ditampunglah aspirasi dari seluruh elemen sepak bola.
Liga 1, Liga 2, Liga 3, Asprov, dan lain-lain.
Baru di situlah menampung bagaimana selanjutnya sepak bola ini akan dibawa ke.
Mengenai kelanjutan, terus terang sampai saat ini memang belum ada.
Kalau dilihat dari timeline, terus terang agak pesimis, Mbak.
Jadi mengingat bulan depan sudah bulan puasa, bulan berikutnya sudah World Cup.
Jadi kapan kita akan menjalankan?
Jadi memang ini agak mission impossible melanjutkan Liga 2 musim ini.
Tapi kita lihatlah nanti di sarasehan itu seperti apa. Karena.
Dan Liga 1 pun sekarang pelaksanaannya banyak pertandingan-pertandingan yang masih banyak penundaan.
Karena perizinan kepolisiannya yang belum mendapatkan.
Jadi komplikasinya amat sangat rumit untuk melanjutkan Liga 2 di musim ini.
Jadi seperti itu.
Tapi kita tunggulah pertemuan dengan Pak Erick dengan seluruh jajaran sepak bola di Sarasehan nanti.
Jadi kita lihat seperti apa.
Jadi kita masih menunggu, Mbak, sampai sekarang.
Berarti saya bisa menegaskan bahwa hingga saat ini belum ada pernyataan resmi dari PSSI maupun dari PT LIB juga selaku penyelenggara.
Bahwa akan.
Diselenggarakan kembali Liga 2 pada tanggal 24 Februari ya, Mas Bima.
Seperti itu ya pernyataannya?
Kalau kita melihat salah satu janji dari Erick Thohir ketika menjabat sebagai Ketua Umum PSSI adalah bergulirnya kembali Liga 2 dan juga Liga 3.
Kalau melihat timeline yang cukup sempit seperti ini,
Sebenarnya sistem seperti apa sih yang paling mungkin bisa dilaksanakan ke depannya?
Ini bicara musim ini atau musim selanjutnya?
Untuk musim ini.
Dan mungkin untuk evaluasi ke depannya juga, Mas.
Kalau musim ini rasanya memang sistem apa pun, baik bubble pun rasanya sudah amat sulit.
Gitu ya, karena kembali lagi tadi.
Hampir seluruh tim Liga 2 juga saat ini sudah membubarkan timnya.
Jadi kalaupun mulai lagi restart itu paling cepat memakan waktu satu bulan untuk mempersiapkan diri dari seluruh klub Liga 2.
Dan kalau satu bulan itu berarti kan sudah akhir Maret.
Akhir Maret itu sudah menjelang Lebaran.
Itu akan bertabrakan dengan kalender musim depan 2023-2024 yang akan ancar-ancara itu dimulai di bulan Juli.
Jadi kalau memang dipaksakan, apakah memungkinkan nggak nih pertandingan Liga 2 ini selesai sebelum bulan Juli?
Ini kan saya rasa amat sangat sulit karena masih menyisakan cukup banyak pertandingan di Liga 2.
Ya itu, saya rasa timingnya hampir hampir hampir tidak mungkin untuk melanjutkan kembali kompetisi di musim ini.
Nah, kalau musim selanjutnya sih saya rasa ini yang sebenarnya yang lebih kami tunggu adalah kepastian untuk musim selanjutnya.
Jadi kalau di musim musim lalu itu kan penjadwalan ini selalu menjadi isu gitu.
Kita tidak bisa tahu kira-kira di tanggal berapa liga musim depan mulai.
Bulan apanya aja sulit, apalagi tanggal gitu.
Jadi ini yang mungkin harus dipecahkan oleh pengurus baru, bagaimana menciptakan suatu kompetisi yang kepastiannya lebih tinggi.
Sehingga kami bisa mempersiapkan diri secara lebih baik gitu.
Ya kalau format pasti akan kembali, harapan kami kalaupun di musim depan akan kembali ke format normal.
Ya, mungkin perizinannya nih yang perlu dibantu, difasilitasi dengan pihak polisi supaya memang perizinan itu bisa pasti gitu.
jangan tau tau sebelum h tiga pertandingan ternyata perizinan tidak bisa dikeluarkan
jadi hal hal seperti itu yang kami harapkan dari pengurus baru untuk membantu
Hal seperti itu yang kami harapkan dari pengurus baru untuk membantu.
jadi hal hal seperti itu yang kami harapkan dari pengurus baru untuk membantu

Mas Bima, berarti memang cukup sulit ya untuk dilanjutkan Liga 2-nya pada tahun ini.
Namun kalau kita menarik ke belakang, ini beberapa bulan Liga 2 telah dihentikan.
Lalu bagaimana nasib dari pemain dan juga ofisial selama ini, Mas Bima?
Ya, betul. Memang.
Kebanyakan tim saya tidak bisa menyamaratakan semua tim.
Tapi kalau dari kami sendiri.
Setelah keputusan Exco PSSI di 12 Januari, memang tim pada saat itu kami bubarkan sambil menunggu lebih lanjut.
Ternyata memang sampai sekarang kami belum mendapat kabar.
Jadi kalau sampai sekarang belum dapat apa-apa nih kelihatannya hampir mustahil nih.
Walaupun ini saya mencoba realistis, tentunya harapan saya sebenarnya mau berlanjut.
Tapi untuk realistisnya amat sangat sulit.
Jadi pemain dan tim memang sudah dibubarkan per Januari.
Kalau dari kami, mungkin ada tim lain yang sebelumnya sudah bubar juga.
Di Desember mungkin pada saat Oktober setelah kejadian Kanjuruhan sudah dibubarkan ada juga.
Ada juga yang mungkin sampai Februari masih berjalan.
Kalau dari kami memang di Januari itu adalah terakhir kami.
Jadi beberapa pemain kami pun sudah kami pinjamkan ke Liga 1.
Nah, jadi seperti itu situasinya.
Baik, Mas Bima, memang kalau kita lihat secara realitanya.
Mungkin untuk di tahun ini sangat sulit.
Tapi pastinya kita masih menyimpan asa ya untuk Liga 2 di tahun depan.
Semoga akan lebih baik lagi pastinya.
Dan tidak ada kejadian-kejadian yang bisa merugikan baik tim maupun juga ofisial.
Terima kasih banyak Mas Bima Sinung, CEO PSIM Yogyakarta.
Selamat malam, selamat beraktivitas kembali.